Sejak dibuka penjualan tiket kereta api reguler untuk arus mudik Lebaran mendatang.
Saat ini tiket mudik sudah hampir ludes terjual.
Pihak PT KAI pun kembali membuka penjualan tiket kereta api tambahan mulai Senin 16 April 2018.
Seperti halnya di wilayah PT KAI Daop 3 Cirebon, sudah dibuka penjualan tiket kereta tambahan.
Daop 3 Cirebon sendiri akan menjalankan 5 kereta api tambahan.
Mulai 10 hari sebelum Lebaran hingga 10 hari setelah Lebaran mendatang.
Sejak dibukanya penjualan tiket kereta api Lebaran reguler pada pertengahan Maret lalu.
Kini pemesanan tiket kereta api reguler Lebaran tersebut sudah hampir ludes terjual.
Hal ini membuat pihak Kereta Api Indonesia harus menyiapkan kereta api tambahan.
Guna melayani masyarakat pada musim arus mudik dan balik Lebaran mendatang.
Termasuk pihak PT KAI Daops 3 Cirebon.
PT KAI Daops 3 Cirebon rencananya akan menambah 5 kereta api tambahan.
Untuk 8 perjalanan.
Dalam satu hari. Masing-masing dua kereta api Cirebon Ekspres jurusan Cirebon Gambir.
Kereta api Argo Jati jurusan Cirebon Gambir dan Senja Cirebon.
Kereta api tambahan ini akan dioperasikan pada H-10 hingga H+10.
Tiket kereta api tambahan tersebut sudah bisa dipesan pada Senin 16 April 2018.
Kereta api tambahan yang baru saja di running tadi malam pukul 00.01 tanggal 16 April 2018 ini juga langsung terjual atau langsung bisa diakses oleh masyarakat.
Pihak PT Kereta Api menyatakan akan terus meningkatkan pelayanan terhadap masyarakat yang menggunakan jasa kereta api.